Iya. Kita di atas. Di atas.
Gambar ini oleh Iden di.
Diambil semua, kena semua.
Selanjutnya, berdasarkan hasil penyelidikan kami, karena kami melakukan penyelidikan ini awalnya adalah berawal dari kisaran suara di masyarakat hari Minggu kemarin.
Jadi kejadian itu terjadi hari Rabu, namun hari Minggu kami baru mendengar kisaran suara masyarakat karena memang tidak ada laporan kepada polisi.
Hari Minggu kita melakukan penyelidikan.
Cut.
hari minggu kita melakukan penyelidikan